Kasus penculikan bayi di rumah sakit kembali terjadi yang mengejutkan.
Penculikan diduga dilakukan di ruang bersalin sesaat setelah bayi dilahirkan.
Ya, korban yang diberitahu hamil dengan bayi kembar terkejut saat hanya diberi satu bayi saja.
Terus Bu Helen mulai dia marah-marah, tapi saya diam tidak berdaya karena saya takut perut saya didedel-dedel sama Bu Helen.
Sejak usia kandungan 24 minggu, Raudiah mengetahui bahwa ia mengandung bayi kembar dua.
Untuk memastikan, Raudiah melakukan 3 kali USG di 3 pakar kandungan berbeda.
Hasilnya sama, kembar dua.
Raudiah melahirkan di Rumah Sakit Harapan Jayakarta, Jakarta Timur.
Namun setelah melahirkan, Raudiah hanya diberi satu bayi.
Harusnya dokter itu jeli dong ketika dibilang dua, dia operasi ternyata satu.
Harusnya dia bisa lebih kooperatif, panggil saya dan.
Menjelaskan ke saya, menenangkan ke saya, ibu sebenarnya anak ibu tuh satu.
Berbekal hasil USG dan dukungan dokter yang memeriksa kandungannya,
Raudiah melaporkan Rumah Sakit Harapan Jayakarta ke pihak kepolisian.
Oleh polisi, Raudiah diminta untuk melapor ke Komisi Nasional Perlindungan Anak dan meminta bantuan hukum.
Kasus Ibu Elpa ini atau Ibu Raudia ini agak memberikan perhatian ekstra bagi Komnas Perlindungan Anak.
Ada model baru yang
Patut diduga ini juga adalah sindikat perdagangan bayi untuk penjualan bayi dan sebagainya yang lebih profesional gitu.
Dengan melibatkan tim dokter yang nyata.
Komnas Perlindungan Anak berencana mengunjungi Rumah Sakit Harapan Jayakarta untuk meminta kejelasan pada hari Kamis.
Hingga Rabu malam, pihak rumah sakit belum memberikan keterangan atas kasus ini.